Pemprov DKI Jakarta menarik rem darurat pasalnya angka COVID-19 di Jakarta terus mengalami kenaikan.
Bukan tanpa upaya, sejak pandemi melanda, Jakarta pun berusaha siaga dengan menerapkan pembatasan sosial berskala besar.
Kita akan lihat bagaimana lini masa PSBB di ibu kota DKI Jakarta.
Kita akan flashback ke kurang lebih 5 bulan yang lalu.
Ini adalah kali pertama Pemprov DKI Jakarta memberlakukan atau memutuskan pembatasan sosial berskala besar.
Tepatnya pada tanggal 10 April sampai dengan 23 April.
Jadi selama 2 minggu atau 2 pekan.
Pembatasan sosial berskala besar ini mencakup ada beberapa sektor.
Kita lihat yang pertama, mulai dari pendidikan.
Sehingga memang semua anak-anak kemudian juga tenaga pengajar tidak diperbolehkan untuk datang ke sekolah.
Melainkan sekolah dilakukan melalui pembelajaran jarak jauh atau PJJ secara online.
Jadi semuanya sekolah dari rumah.
Selain pendidikan ada juga sektor perkantoran.
Itulah ketika awal-awal semua orang diminta untuk bekerja dari rumah atau WFH.
Kemudian juga pembatasan di sektor kegiatan ibadah atau rumah ibadah.
Tidak ada atau tidak diperbolehkan kegiatan di tempat ibadah atau rumah ibadah.
Ini adalah fasum atau fasilitas umum ya dan juga sosial budaya.
Jadi tidak ada kongko-kongko, tidak ada pergi ke mall, tidak ada pergi ke kafe, tidak ada makan-makan, ketemuan dengan teman-teman.
Itu pun juga dibatasi.
Dan sektor yang terakhir adalah transportasi.
Semua transportasi, khususnya transportasi umum pun ikut dibatasi.
Selain 6 sektor pendidikan yang masuk dalam pembatasan sosial berskala
Besar hanya ada 11 sektor usaha yang diperbolehkan atau diizinkan beroperasi.
Mulai dari kesehatan, bahan pangan, energi, komunikasi, TI atau teknologi informasi, keuangan, logistik, perhotelan, konstruksi, industri strategis, pelayanan dasar dan utilitas publik.
Dan juga sektor swasta yang memang dalam hal penyediaan jasa atau melayani kebutuhan sehari-hari.
Jadi hanya ada 11 sektor.
2 minggu cukup?
Karena PSBB kemudian dilanjutkan atau ditambah selama 14 hari.
Karena memang kasus positif di ibu kota terus mencatatkan penambahan ya.
Jadi PSBB pun diberlakukan kembali terhitung tanggal 24 April sampai dengan 22 Mei 2021.
Di DKI Jakarta sendiri kita lihat pada tanggal 24 April.
Jadi dari periode PSBB yang pertama tadi 10 April, kasus positifnya pun meningkat.
Dari 10 April, jadi dalam kurun waktu 2 minggu, lonjakannya dua kali lipat.
Kemudian kasus yang meninggal dunia pun juga tercatat dua kali lipat dari 10 April sampai dengan 24 April.
Meski begitu, kasus atau pasien yang dinyatakan sembuh pun jumlahnya juga meningkat atau bertambah paling tidak 4 kali lipat.
Dari 82 kasus atau pasien di tanggal 10 April di PSBB yang pertama, hari pertama.
Kemudian di 24 April kasus atau pasien yang dinyatakan sembuh.
Lalu tidak berhenti sampai di situ, Anies kembali memperpanjang PSBB selama 2 pekan.
Ditambah lagi 2 minggu karena memang angka COVID itu masih naik, masih terus meningkat.
Jadi PSBB ini juga dilakukan pada saat.
Hari Raya Idul Fitri, ya, pada saat Lebaran, libur Lebaran.
Jadi sebagai salah satu upaya untuk mencegah kerumunan, kemudian orang-orang pelesiran karena libur Lebaran biasanya pulang kampung.
Gubernur Anies menerbitkan Pergub nomor 47 tahun 2020 tentang pembatasan kegiatan bepergian keluar dan atau masuk provinsi daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Dalam upaya pencegahan penyebaran coronavirus disease 2019.
Jadi ini selama yang dilakukan pada PSBB jilid ketiga.
Nah, pembatasan ini berlaku di wilayah Jabodetabek.
Jadi memang warga Jakarta ya, Jabodetabek.
Oke, Jabodetabek, jadi lupa.
Oke, jadi warga Jakarta tidak boleh meninggalkan Jabodetabek.
Jadi hanya ada pengecualian beberapa.
Misalnya seperti petugas medis gitu ya.
Atau petugas ambulans.
Kemudian juga anggota polisi, anggota TNI, kemudian pasien yang memang membutuhkan layanan darurat dan sebagainya.
Tidak hanya pergub yang mau keluar Jakarta hanya diperuntukkan untuk beberapa ya.
Hanya jadi ada diterbitkan SIKM atau surat izin keluar masuk.
Ada dispensasi kalau mau keluar Jakarta dengan catatan.
Tapi ini SIKM ini diperuntukkan untuk pemilik KTP non.
Jadi pemilik KTP non Jabodetabek kalau mau keluar atau masuk Jakarta harus isi atau harus membawa SIKM.
Selain SIKM ini, Anda yang pada waktu itu juga mau keluar masuk Jakarta, yang KTP-nya non Jabodetabek,
Anda harus mengisi formulir.
Jadi ada sejumlah syarat-syarat yang harus Anda penuhi.
Selengkapnya isi formulir.
Jadi PSBB ini ibaratnya kayak sinetron nggak habis-habis.
Lalu ada juga PSBB berikutnya.
Jadi PSBB berikutnya ini kita lihat Gubernur Anies pada waktu itu menilai bahwa PSBB ini cukup baik untuk mengkontrol atau mengendalikan angka atau pandemi ini.
Khususnya di ibu kota.
Sehingga pada saat itu agak sedikit melunak.
karena bilangnya terlalu banyak
Sehingga memberikan pelonggaran izin pembukaan beberapa sektor ekonomi.
Tapi lagi-lagi secara terbatas.
Jadi secara terbatas ini dikasih kelonggaran dengan ketentuan kapasitasnya.
Ada yang harus setengah, kebanyakan 50%.
Tapi juga ada yang 100%.
Nah, apa saja?
Jadi ini PSBB.
Namanya belum dicatat PSBB transisi ya.
PSBB transisi fase pertama.
Pada saat itu 5 Juni sampai dengan 2 Juli.
Sehingga orang-orang waktu itu mungkin berpikir bahwa ini adalah angin segar.
Semua sektor kegiatan atau sektor usaha mulai diberikan kelonggaran untuk dibuka.
Mulai dari rumah ibadah, perkantoran, rumah makan, kafe-kafe, kemudian taman, museum, fasilitas olahraga.
Tapi ada ketentuan kapasitasnya.
Jadi hanya 50%.
Atau setengah dari memang total kapasitas yang bisa ditampung di tempat tersebut.
Jadi hanya boleh menampung 50.
Jadi jaraknya pun setiap meja, setiap bangku semuanya juga pun harus dibatasi.
Nah, yang diperbolehkan 100% dibuka adalah transportasi online atau ojek online.
Lalu setelah PSBB, transisi.
Apa yang akan dilakukan atau apakah berhenti sampai di situ?
Jadi kita lihat ada yang namanya PSBB transisi fase pertama.
Jadi memang pada saat itu Gubernur Anies sempat memberikan beberapa timeline ya.
Jadi pembukaan setelah tadi ada kelonggaran, ada beberapa timeline-nya.
Nah, tapi kita lihat dari fase-fase tersebut.
Dari mulai tanggal 2 Juli.
Kemudian ditambah lagi 16 sampai 30 Juli.
Agustus sampai dengan 10 September.
Di DKI ini juga terus mengalami peningkatan.
Sehingga kondisi penyebaran COVID di Jakarta pun kian berada di level mengkhawatirkan.
Kita lihat bagaimana positivity rate.
Di mana perbandingan jumlah orang atau kasus yang positif dengan orang yang dites.
Sebenarnya WHO sendiri punya takaran atau kadar gitu ya.
Sementara kita lihat di Jakarta, di ibu kota.
Dari tanggal 30 Agustus sampai dengan 20 September.
Justru jauh, belasan semuanya.
Mulai dari 14.
Kurang lebih angkanya hanya ada di sekitaran belasan.
Sampai dengan 14.
Nah, lalu berikutnya.
Hal-hal inilah yang menyebabkan pada kemarin malam Gubernur Anies menyampaikan bahwa Jakarta harus menarik rem darurat.
Sehingga kembali memberlakukan pembatasan sosial berskala besar total secara ketat.
Seperti yang terjadi di awal-awal.
Seperti yang terjadi pada bulan April.
Apa saja yang dibatasi?
Perkantoran, sehingga mulai minggu depan semua kegiatan perkantoran diharuskan.
Bekerja dari rumah.
Ya, semuanya juga harus diminta untuk tutup.
Lalu bagaimana dengan restoran?
Nggak ada lagi makan-makan.
Ketemuan sama teman-teman.
Karena nggak boleh makan di tempat.
Jadi nggak boleh dine in.
Semuanya restoran boleh buka.
Asal semuanya dibawa pulang.
Ganjil genap pun di sektor transportasi.
Ganjil genap ditiadakan.
Transportasi pun juga dibatasi secara ketat.
Masjid Raya ditutup.
Masjid permukiman lokal boleh beroperasi.
Kecuali masjid atau rumah ibadah yang berada.
Di zona merah.
Itu tadi kita lihat bagaimana lini masa PSBB di ibu kota DKI Jakarta.